Ada sebanyak 28 atlet bertanding hari ini pada 10 partai di 10 pertandingan.
Kini tersisa 28 atlet dari 6 klub se-Indonesia.
Akan melanjutkan seri ketiga di Purwokerto pada 6 sampai 11 Maret 2020.
Ini Akbar Dion bermain.
Betul, dan ini dia kedua pemain.
Dari gesturnya ini Arka bermainnya sepertinya lepas ya.
Hari ini final BNI Sirkuit Nasional sudah selesai.
Digelar di Batam, Kepulauan Riau.
Kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Ada Syifa Hanifah di lokasi pertandingan.
Syifa, pantauan Anda dari partai final hari ini,
Apa saja yang menarik?
Ya, selamat sore Puspa.
Betul sekali bahwa hari ini Sabtu 25 Februari 2022.
Menjadi hari terakhir.
Sekaligus hari ke-6 dan juga babak final.
Dari BNI Sirnas Kepri 2023.
Dan memang acara ini sudah digelar mulai pukul 10.
Namun sebelumnya, Puspa, diadakan persiapan dari PBSI.
Yang menghadirkan salah satu senior pebulu tangkis yang legendaris.
Yaitu Ricky Subagja yang mengajarkan beberapa teknik lebih lanjut.
Dalam acara coaching clinic sekitar 30 sampai 1 jam sebelum dimulai.
Kemudian pertandingan dimulai pukul 10 hingga sekitar 5 jam.
Dan memang pertandingan berlangsung cukup sengit.
Skornya juga memang cukup saling membalap seperti itu.
Berkisar cukup tipis perbandingan antar lawan.
Kemudian setelah selesai juga.
Ada beberapa senior pebulu tangkis yang bertanding.
Sebelum diadakannya penyerahan hadiah.
Yaitu dari Ricky Subagja.
Kemudian juga Rioni Mainaki.
Eng Hian dan juga Ihsan Rumbai.
Yang bermain sekitar 30 menit.
Kemudian memang dari 10 partai.
Jika dilihat dari skornya ataupun statistiknya.
Ini ada sejumlah klub.
Yang membawa medali cukup unggul seperti itu.
Jika dilihat dari tiga besarnya.
Yaitu dari Mansion Axis.
Yang mampu membawa pulang 14 medali.
Yang terdiri dari 4 medali emas.
Kemudian 5 medali silver.
Dan juga 5 medali perunggu.
Kemudian juga ada Jaya Raya.
Yang berhasil membawa pulang 8 medali.
Dan kemudian ketiga ada Jarum Kudus.
Yang membawa pulang 6 medali.
Kemudian tadi juga saya sempat bertanya.
Memang sudah dilakukan persiapan jauh-jauh hari.
Bahkan 2 hingga 3 bulan sebelumnya.
Untuk dapat bertanding dengan performa yang sangat baik.
Mampu membawa pulang medali emas seperti itu.
Dan cukup intens.
Dilihat dari latihannya.
Ketika datang ke pertandingan ini pun.
Sebelumnya mereka sudah melakukan pemanasan.
Agar pada saat melakukan di ajang final ini.
Sudah siap seperti itu.
Memang tidak mudah seperti untuk kompetisinya.
Karena dari awal.
Dimulai dari tanggal 20 Februari.
Dari cukup banyak atlet.
Ada 446 atlet bulu tangkis.
Kemudian 5 hari berjalan.
Di hari kelima semifinal.
Sudah tersisa 56 atlet bulu tangkis.
Kemudian untuk hari ini final.
Sudah ada 28 para pemain.
Yang di seri final ini.
Memang ini menandakan bahwa.
Para pebulu tangkis yang tersisa ini.
Sudah sangat ter.
Tersaring dengan sangat baik seperti itu.
Dan memang untuk selanjutnya.
Akan ada seri A.
Khusus seri A, yaitu di Purwokerto.
Dari tanggal 6 hingga 11 Maret.
Kemudian untuk seri B yaitu.
Di lanjutan dari Batam.
Ada seri B di Denpasar, Bali.
Ini nanti pada bulan Mei.
Pada tanggal 8 hingga 13.
Jadi memang secara keseluruhan BNI Circuit ini.
Akan diselenggarakan di 12 kota.
Nanti di kota terakhir.
Akan ada di Jakarta.
Dan saya juga sempat bertanya kepada pihak PBSI.
Bahwa memang tidak sampai sini saja.
Nanti akan terus dibina oleh PBSI.
Dapat menjadi pemain andalan.
Di tanah air.
Nantinya di kancah internasional.
Puspa. Syifa, menarik kita melihat ada
Wajah-wajah pebulu tangkis.
Legendaris Indonesia yang hadir dalam

Apa kemudian pesan-pesan yang disampaikan oleh
Para legendaris ini.
Kepada talenta-talenta muda berbakat.
Pebulu tangkis yang nantinya mungkin.
Juga akan bertarung membawa nama.
Indonesia di kancah internasional?
Ya, Puspa, menariknya tadi memang
Sempat ada 4 senior yang datang ke sini.
Namun mereka terlihat memang tidak memberikan.
Ataupun suatu hal yang terlalu serius.
Justru mereka mencontohkan teknik teknik.
Lebih lanjut, kemudian memberikan.
Cara yang cukup menarik seperti itu.
Ada hal-hal yang.
Dibangunkan dengan lawakan.
Agar memang lebih dapat diterima.
Oleh anak-anak, karena memang kita tahu di sini.
Ada tiga kategori, mulai dari dini,
Di bawah 11 tahun.
Kemudian anak-anak dan juga pemula.
Jadi memang penyampaiannya juga harus dengan baik.
Dan memang intinya.
Dengan ada selipan lawakan.
Seperti itu, kemudian juga dengan.
Hal yang menyenangkan, namun memang intinya.
Tetap dijalankan dengan serius.
Latihan pun juga tidak boleh main-main.
Dan memang ini yang.
Menjadi kunci adalah konsistensi.
Unggul ini menjadi.
Pemain andalan nanti di masa depan.
Puspa. Seru banget ya, kapan lagi.
Langsung coaching klinik dengan Ricky Subagia.
Syifa Hanifah, terima kasih banyak atas.
Laporan Anda dari Batam, Kepulauan Riau.
terima kasih banyak